Proses evakuasi pengangkatan untuk Fajri, warga Desa Pedurenan, Karangtengah, Tangerang, Banten,
Dengan berat badan yang diperkirakan lebih dari 200 kg terpaksa dievakuasi ke RSUD Kota.
Tangerang karena tak bisa lagi bergerak pada Rabu 7 Juni. Tubuh Fajri yang besar sempat menyulitkan.
Proses evakuasi hingga dinding rumah terpaksa dijebol. Bobot tubuh Fajri yang berat membuat
Petugas damkar dan Satpol PP tidak mampu mengangkatnya. Proses pengangkatan tubuh Fajri
Akhirnya bisa dilakukan setelah menggunakan alat berat forklift. Riwati, Ibu Fajri mengaku
Anaknya mengalami obesitas sejak terluka pada kaki kanannya setahun lalu. Luka ini membuat
Fajri tidak dapat berjalan dan hanya bisa berbaring di rumah. Ia berharap anaknya cepat
Sembuh dan dapat kembali bekerja untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari karena Fajri merupakan
Tulang punggung keluarga.
Dari tanggal berapa, Bu, waktu sakitnya, Bu?
Sementara itu, Kepala Humas RSUD Kota Tangerang Vika S. Kayan mengaku belum dapat menimbang tubuh.
Fajri. Namun ia memperkirakan beratnya lebih dari 200 kg. Saat ini Fajri dalam pengawasan dokter.
Spesialis penyakit dalam dan gizi. Ia juga telah menjalani pemeriksaan laboratorium dan radiologi.
Tindakan awal saat ini tentunya perbaikan keadaan umum pasien ya. Kita lihat kebutuhan ya, kebutuhan.
Makanannya, cairannya gitu kan. Dan akan kami konsulkan ya ke dokter-dokter yang memang perlu untuk penanganan.
Kasus pasien ini. Obesitas atau kegemukan ternyata tidak sedikit dialami masyarakat Indonesia. Baper.
Nas mencatat jumlah penduduk dewasa Indonesia yang mengalami obesitas mencapai 21,8%.
Tak hanya orang dewasa, hasil riset kesehatan dasar 2018 Kemenkes menyatakan prevalensi
Kegemukan keseluruhan pada anak usia 5 hingga 12 tahun mencapai 20%. Berdasarkan hasil riset itu,
Masyarakat menganggap obesitas bukan penyakit. Padahal obesitas bisa memicu komplikasi penyakit.
Dikutip dari laman Kementerian Kesehatan, Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit, Maxiren.
Rondonuwu menyatakan saat ini obesitas menjadi masalah global. Diperkirakan pada tahun 2030, 1
Dari lima wanita dan satu dari tujuh pria akan hidup dengan obesitas. Tim Liputan CNN Indonesia.